Nah, bicara tentang ibadah haji juga pemirsa, ini Polrestabes Kota Surabaya menerjunkan pasukan Srikandi Sabara.
Untuk membantu pengamanan dan juga kelancaran tugas panitia penyelenggara ibadah haji di Embarkasi Surabaya.
Ada empat Srikandi Sabhara Polrestabes Kota Surabaya yang tampak sibuk memeriksa barang milik jemaah calon haji di Embarkasi Surabaya.
Bukan hanya itu, sebagian dari anggota Sabara ini turut membantu jemaah yang kesulitan membawa barang mereka.
Ya, inilah tahun kedua Polrestabes Kota Surabaya menugaskan pasukan Srikandinya.
Untuk mengamankan dan membantu pemberangkatan jemaah haji di Asrama Haji Sukolilo.
Setiap Srikandi yang ditugaskan di asrama haji ini harus siaga hingga 24 jam.
Untuk mengetahui bagaimana Srikandi-Srikandi ini bertugas, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Bagaimana kesiapan dan juga kesibukan dari para Srikandi di sana begitu ya dalam persiapan para calon jemaah haji di sana?
Good morning, Lady dan juga Prabu.
Memang bagi Srikandi Polrestabes Kota Surabaya yang ditugaskan di Asrama Haji Sukolilo ini.
Mereka harus siap untuk standby selama 24 jam.
Sejak tadi malam belum tidur, tadi saya sempat berbincang dan harus bertugas pagi hari subuh-subuh.
Karena sekitar pukul 6 pagi hari tadi sudah
Berangkatkan jemaah calon haji kloter 4 menuju ke Bandara Internasional Juanda untuk kemudian diterbangkan ke Jeddah.
Dan persiapannya pasti tidak pada pukul
Nah, mereka sudah mulai melakukan persiapan sejak pukul 3 dini hari.
Nah, di belakang saya ini mereka berjaga-jaga.
Walaupun tampaknya ini sepi-sepi saja, tidak ada aktivitas.
Tapi mereka harus memegang tanggung jawab juga yang cukup besar untuk menjaga keamanan dan juga ketertiban di Asrama Haji Sukolilo.
Karena banyak sekali jemaah calon haji mereka yang dari Jawa Timur berbagai daerah, dari NTB.

Secara langsung ini tahun kedua kalau tidak salah.
Polrestabes Kota Surabaya menggelar atau menugaskan Srikandi-Srikandi mereka.
Ya, dengan Mbak siapa?
Mbak Iva bisa ceritakan kepada saya ini.
Yang paling menantang bagi Mbak Ifah ketika ditugaskan di sini itu apa?
Yang paling menantang itu ketika jamaah haji sudah tua-tua ya Mbak.
Kalau mau naik eskalator itu harus dipegangin satu-satu.
Karena fisiknya sudah nggak kuat lagi.
Naik eskalator ya kita antri satu-satu ke atas.
Balik lagi ke atas lagi, balik lagi, ya seperti itulah Mbak.
Ada peristiwa tidak yang sampai membuat Mbak Aifa jadi terenyuh?
Menyentuh hati karena melihat ini kan calon jemaah haji yang akan ke tanah suci gitu, Mbak.
Ada Mbak, waktu pemberangkatan, rasanya hati itu kayak terenyuh gitu Mbak.
Karena apa ya, apa nggak nyangka kita bisa lihat jamaah-jamaah haji.
yang sudah tua tua
Tua, nunggu sampai berpuluh-puluh tahun.
Ada yang 12 tahun, ada yang 10 tahun, ada yang 8 tahun.
Itu sampai sudah tua banget itu bisa berangkat.
Itu yang buat hati benar-benar terenyuh, Mbak.
Selain tadi saya sempat lihat menata-nata barang segala macam.
Apa tugas utama yang sudah dilakukan biasanya?
Ya, memang tugas kita di sini itu menolong jamaah yang kiranya bawa barang banyak gitu kan, Mbak.
Kan nggak bisa masukin, kita bantu gitu.
Kadang ada yang bawa apa yang nggak penting harus kita arahkan.
Ini yang nggak perlu dibawa.
Biasanya kan nggak boleh bawa tas yang berlebihan itu, Mbak.
Terus kadang ada yang bawa apa ya?
Bantal banyak atau barang-barang yang nggak penting itu lebih baik ditinggal aja.
Oke, apa yang disiapkan sendiri oleh sebagai anggota?
Yang disiapkan yang pertama ya.
Kesehatan.
Kesehatan yang utama.
Kalau kita nggak sehat ya nggak bisa ngamankan jamaah haji ya Mbak.
Yang kedua persiapan. Persiapan.
Yang ketiga ya semangat.
Semangat, semangat Mbak Eva, tetap semangat ya.
Terima kasih Mbak Eva, Prabu dan juga Lady.
Seperti inilah pengalaman mereka anggota Sabara yang sudah ditugaskan di sini.
Tidak hanya berbagai kesiapan yang harus mereka siapkan.
Tapi juga ya kemungkinan-kemungkinan gangguan keamanan yang mungkin saja terjadi.
Karena dalam situasi saat ini memang keamanan benar-benar.
Harus dijaga dalam proses tahunan yang dilakukan oleh Embarkasi Surabaya ini.
Yang akan memberangkatkan sekitar 37.055 jemaah calon haji.
Prabu dan Lady.
Baik, terima kasih Eka Rima melaporkan langsung dari kawasan Surabaya, Jawa Timur.
Dan pastinya kita berharap para Srikandi ini terus menjaga kesehatannya.
Dalam membantu para calon jemaah haji.
Pastinya jangan lupa sarapan juga ya.
Iya, karena untuk menjaga kesehatan itu sarapan salah satu hal yang penting.